Enam tahun terakhir, penjualan pohon cemara untuk aksesori perayaan Natal kalah ramai dibandingkan pohon plastik.
Namun tren tersebut mulai berubah 2 tahun belakangan.
Pedagang pohon cemara di Kelurahan Leduk Prigen, Pasuruan mengaku.
Penjualan pohon cemara untuk kebutuhan perayaan Natal mulai meningkat sejak 2 tahun lalu.
Orang-orang trennya mau mulai berubah, jadi kalau dulu suka yang pohon plastik.
Sekarang kayaknya udah jenuh mungkin, jadi pinginnya pohon itu pohon yang hidup, Natal.
Bisa ditanam lagi, bisa hidup lagi sampai mungkin 5 tahun kan masih kepake, tambah seger, tambah gede.
Tak hanya untuk memenuhi permintaan saat Natal,
Pohon cemara dari petani Ledug ini juga untuk memenuhi pesanan rutin dari
Pasar seluruh Indonesia.
Pohon-pohon ini biasa diminati untuk kebutuhan taman dan pagar hidup.
Untuk mempertahankan minat pasar, para petani menjaga kualitas pohon dengan memperhatikan bentuk yang lurus.
Tinggi pohon yang ideal dijual di pasar adalah 6 meter.
Untuk mendapatkan tinggi 6 meter, pohon cemara harus dikarantina terlebih dahulu.
Yaitu pembungkusan akar agar pohon tidak stres ketika dipindah saat pengiriman.
Kalau sebesar ini.
Ya 10 tahun ke atas.
Perawatannya selama 10 tahun apa aja?
Ya itu gunting-gunting daunnya supaya rapi.
Kalau nggak digunting ya itu panjang-panjang rantingnya.
Pohon cemara yang biasa digunakan untuk perayaan Natal adalah jenis cemara duri.
Ardia Putri, Pasuruan.